Bank Indonesia memperkirakan inflasi pada Oktober 2022 sedikit lebih rendah dibanding September 2022 secara tahunan berdasarkan survei terakhir.
Untuk mengendalikan inflasi, BI juga menggelar Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan atau GNPIP.
Dodi menegaskan bahwa kenaikan suku bunga acuan sudah diukur dan bukan diterapkan untuk mengatasi inflasi yang seharusnya tidak diatasi dengan kenaikan suku bunga.